Nah, ini berikutnya pemirsa, beberapa profesi di Indonesia identik dengan peran laki-laki.
Karena dibutuhkan fisik yang kuat dalam menghadapi resiko pekerjaan yang tinggi.
Namun hal berbeda ditunjukkan oleh para petugas wanita PLN Banda Aceh yang berani menumpas stigma tersebut.
Mereka bekerja setiap hari menjaga stabilitas listrik untuk masyarakat dengan medan yang terkadang ekstrim. Keberanian yang tinggi serta mental yang kuat menjadi